Masih di Sapa Indonesia Malam bersama saya Friska Clarissa.
Menyusul perkembangan teknologi, Presiden Joko Widodo berpesan pada jajarannya.
Untuk mewaspadai cara baru para pelaku tindak pidana pencucian uang.
Salah satu pola baru berbasis teknologi bagi pelaku TPPU yaitu melalui aset kripto.
Presiden Jokowi mengungkapkan indikasi pencucian uang melalui aset kripto.
Sebesar 139 triliun rupiah.
Selain aset kripto, pelaku tindak pidana pencucian uang juga memanfaatkan.
Beberapa instrumen aset virtual seperti non-fungible token atau NFT.
Uang elektronik, hingga artificial intelligence atau AI.
Berbagai cara dilakukan pelaku kejahatan pencucian uang untuk menyamarkan hasil kejahatannya.
Lalu apa saja temuan PPATK terkait indikasi tindak pidana pencucian uang?
Dan bicara soal aset kripto ini, Saudara, Presiden Joko Widodo meminta jajarannya.
Mewaspadai pola baru pelaku tindak pidana pencucian uang atau TPPU lewat aset kripto.
Jokowi mengungkap indikasi pencucian uang di aset kripto mencapai 139 triliun rupiah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ada beberapa instrumen lain yang berisiko dimanfaatkan oleh pelaku TPPU.
Melalui aset virtual seperti NFT, uang elektronik, hingga kecerdasan buatan.
Presiden mengatakan dan mengingatkan bahwa penanganan TPPU harus dilakukan secara komprehensif.
Salah satu upayanya adalah dengan mendorong undang-undang perampasan aset.
Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera.
Bahkan data Crypto Crime Report menemukan ada indikasi pencucian uang.
Melalui aset kripto ini sebesar 8,6 miliar US dollar di tahun
2022. Ini setara dengan 139 triliun rupiah.
Secara global. Bukan besar, tapi sangat besar sekali.
Ini artinya pelaku TPPU terus-menerus mencari cara-cara baru.
Nah, ini kita tidak boleh kalah, tidak boleh kalah canggih.
Upayakan maksimal penyelamatan dan pengembalian uang negara.
Aset menjadi penting untuk kita kawal bersama.
Kita tahu, kita telah mendorong, mengajukan undang-undang perampasan aset.
Pada DPR dan juga undang-undang pembatasan uang kartal ke
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK menegaskan.
Bakal menindaklanjuti pernyataan Presiden Joko Widodo.
Soal indikasi tindak pidana pencucian uang.
Kripto yang mencapai 139 triliun rupiah.
PPATK mengungkap pengusaha dan politisi merupakan profesi berisiko tinggi.
Untuk mencuci uang lewat aset kripto.
PPATK menyebut telah melakukan pemetaan soal potensi pencucian uang.
Menurut PPATK, pengusaha dan politisi paling berisiko.
Melakukan TPPU lewat aset kripto.
Sementara tindak pidana asal pencucian uang lewat kripto.
Adalah korupsi dan narkotika.
PPATK bilang indikasi pencucian uang lewat kripto.
Yang diungkap Presiden segera ditindaklanjuti.
Tentu ya, apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Pada saat 22 tahun PPATK.
Pada saat Presiden lecture kemarin di istana.
Bahwa ada indikasi 8,9 miliar.
39 triliun per tahun ya.
Dana global dari aset kripto itu.
Terindikasi tindak pidana pencucian uang.
Yang tentu PPATK akan tindak lanjuti.
Itu pengusaha dan political expert person itu.
Menjadi pengusaha yang beresiko tinggi.
Melakukan tindak pidana pencucian uang.
Ada indikasi tindak pidana pencucian uang.
Yaitu mencapai 8,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau setara 139 triliun rupiah.
Dari data Badan Pengawas Perdagangan Berjangka.
Jumlah investor kripto di Indonesia.
Dengan total transaksi 21,57 triliun rupiah.
Lagi menjadi 19 juta investor.
Yang transaksinya mencapai 30 triliun rupiah.
Terkait indikasi tindak pidana pencucian uang.
PLT Deputi Analisis dan Pemeriksaan PPATK.
Selamat malam Mbak Priska dan pemirsa semuanya. Terima
Bicara soal pasca Presiden Jokowi mewanti-wanti.
Soal adanya indikasi TPPU lewat aset kripto.
Karena jumlahnya besar sekali, 139 triliun rupiah.
Ya, Mbak Friska dan pemirsa semuanya.
Jadi memang nilai 139 triliun.
Seperti yang disampaikan Bapak Presiden.
Berdasarkan riset beberapa lembaga yang fokus.
Tentang crime maupun pencucian uang.
Terkait dengan aset kripto.
Lalu yang kedua adalah tentu kami.
Sangat memperhatikan dan serius.
Yang pertama adalah bahwa.
Pedagang fisik aset kripto.
Ini berdasarkan Undang Undang 8 tahun 2000.
Tentang pencegahan dan pemberantasan.
Itu dikategorikan sebagai pihak pelapor.
Jadi apabila mereka menemukan.
Melalui pedagang fisik aset kripto tersebut.
Itu wajib melaporkan kepada PPATK.
Tentu kami bekerja sama dengan Bappebti.
Selaku lembaga pengawas pengatur saat ini.
Dan nantinya berpindah ke OJK.
Berdasarkan Undang-Undang P2SK.
Kami akan meningkatkan audit.
Yang kedua adalah bahwa secara sistem.
Kami juga tentu harus meningkatkan kemampuannya.
Dan kami sudah memiliki sistem yang bisa.
Men-tracing pergerakan aset kripto tersebut.
Dari satu exchanger ke exchanger yang lain.
Kami harus meningkatkan kemampuan SDM.
Baik di internal PPATK maupun juga.
Karena ending dari hasil analisis kami adalah.
Penegakan hukum yang dilakukan oleh.
Nah, tentu saja hal hal tersebut diharapkan.
Dapat meningkatkan endingnya adalah.
Meningkatkan pengembalian aset terkait dengan.
Yang dilakukan di Indonesia. Demikian, Pak.
Secara terbuka, kalau boleh jujur.
Apakah tadi sudah bisa tracing?
Tapi apakah sudah maksimal untuk men-trace?
Adanya dugaan TPPU di aset kripto.
Yang tentu kalau kata Pak Jokowi juga kan.
Sudah ke sana begitu? Karena secara aturan.
Tertinggal dengan tindak pidana yang
Ya, sistem yang kami miliki ini juga.
Dimiliki oleh berbagai FIU di dunia.
Maupun aparat penegak hukum di negara lain.
Jadi sesuai dengan standar internasional.
Yang kedua adalah bahwa berdasarkan
Analisis kami dari tahun 2022 sampai.
Dengan 2023 akhir kemarin, kami bisa.
Mengidentifikasi berbagai macam tindak pidana.
Terkait dengan pencucian uang di bidang.
Aset kripto itu nilainya mencapai
Miliar sampai lebih dari 1 triliun rupiah.
Tergantung nilai pasar saat itu karena.
Memang nilai kripto ini kan fluktuatif gitu.
Dan itu dari berbagai macam tindak pidana gitu.
Jadi kami sudah bisa mengidentifikasi hal tersebut.
Nah, yang sudah dibawa atau juga diserahkan.
Ke lembaga penegak hukum, realnya sudah ada.
Belum, Pak? Karena kalau bicara tindak
Pidana asalnya tadi disampaikan juga di
Liputan sebelumnya ada narkotika, ada.
Tindak pidana korupsi. Nah, apa sudah ada
Hukum terkait temuan? Sudah. Jadi beberapa.
Tindak pidana yang kita sampaikan kepada
Penyidik antara lain adalah penipuan.
Lalu terkait dengan narkotika, terkait.
Dengan perjudian online, terkait dengan.
Teroris financing maupun terkait dengan.
Korupsi itu sendiri. Jadi memang berbagai macam.
Tindak pidana sudah kami sampaikan kepada.
Penyidik. Nah, memang secara tipologi bahwa.
Pencucian uang di aset kripto ini ada dua.
Tipologi ya. Yang pertama adalah terkait.
Dengan aset ke cash, lalu dari aset ke aset.
Yang lain, artinya dari Bitcoin dibelikan, dijual.
Dibelikan Ethereum dan sebagainya, dipindahkan.
Antar exchanger dan sebagainya. Lalu yang
Tantangan adalah terkait dengan.
Luar negeri, tapi masih bisa diakses oleh.
Warga negara Indonesia di Indonesia. Itu.
Tantangan. Oke, karena pasti ada data.
Tersebut lebih dari 10 laporan ke.
Berbagai macam penyidik sudah kami.
Sampaikan, Mbak. Dan penyidik sudah beberapa.
Beberapa kasus sudah dilakukan aset.
Berhasil melakukan pemblokiran.
Maupun penyitaan terkait dengan pemakaian.
Terakhir misalnya kasus aset kripto yang.
Terkait dengan jaringan narkotika.
Freddy Pratama kemarin. Tapi by name, by
Kurang lebih 10 laporan tadi sudah dikantongi.
Atau masih banyak yang dalam tahap
Kami sampaikan kepada penyidik. Tentu di
Dalam proses analisis kami masih ada.
Beberapa kasus yang mungkin nanti kami.
Penyidik. Jadi kami tidak berhenti dan.
Kami terus meningkatkan kemampuan maupun.
Kecepatan dalam melakukan proses.
Analisis tersebut sehingga apa yang.
Ditindaklanjuti secara maksimal. Demikian, Mbak.
Name and address-nya, apa profilnya, Pak?
Pengusaha, politisi, atau apa?
Ya, sebagian besar kalau trennya terakhir.
Ini adalah pengusaha ya, pengusaha dalam.
Arti mereka terkait dengan tindak pidana.
Investasi bodong, lalu terkait.
Dengan narkotika dan perjudian online.
Itu trennya seperti itu. Tapi.
Sampai sekarang ya Pak, pasca Pak Jokowi.
Ya, sebenarnya dari beberapa kasus sudah.
Terekspos ya. Ya, terkait dengan yang
Sedang kami proses tentu tidak dapat.
Melakukan penyidikan lebih lanjut dan.
Menemukan dugaan tindak pidana asal maupun.
Tindak pidana pencucian uangnya.
Yang jelas kami terus berproses dan.
Dengan identifikasi maupun analisis.
Pencucian uang di bidang aset kripto ini.
Kita tahu betul kalau di payung hukum.
Kita masih ada banyak ruang abu-abu untuk.
Kejahatan yang melibatkan teknologi. Nah,
Untuk temuan tadi yang sudah berbentuk
Laporan diserahkan ke penyidik. Apa saja
Terutama untuk menjerat TPPU yang ada di
Terbaliknya apa saja yang bisa dikenakan, Pak?
Yang jelas kami menggunakan pasal 3.
Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2000.
Terkait dengan pencucian uang. Karena
Memang kriteria aset kripto ini agak.
Spesifik di mana di situ lebih.
Mengarah kepada pemindahan aset ya.
Mempercepat pemindahan aset antara satu.
Wallet ke wallet yang lain, bahkan ke.
Atau person to person. Nah, itu kecepatan.
Inilah yang nanti diperlukan untuk.
Asalnya juga maupun tindak pidana.
Pak, dari sistem yang tadi, karena kan
Trafficnya juga tinggi di kripto, pindah.
Cepat, bisakah membedakan mana yang ada?
Dicurigai merupakan TPPU, mana yang
Kriptonya? Ya, tentu saja ada istilahnya.
Red flag atau ada indikasi transaksi.
Seperti apa yang ini ada indikasinya.
Kedua adalah kami juga mendapatkan.
Informasi dari FIU negara lain maupun.
Sumber sumber lain bahwa telah terjadi.
Misalnya penipuan dari wallet ini di.
Exchanger di luar negeri yang larinya ke
Exchanger di Indonesia. Nah, ini yang kami.
Tindak lanjuti. Ada juga informasi.
Misalnya yang baru kami proses itu juga.
Ada misalnya child sex abuse ini juga sudah.
Menggunakan aset kripto untuk.
Transaksinya. Nah, hal baru seperti ini yang.
Penyidik maupun dari luar negeri FIU.
Counterpart kami maupun dari open source.
Lainnya. Demikian, Pak. Karena lokusnya.
Juga kan ini jadi tricky di ruang maya.
Apakah juga melibatkan katakanlah
Interpol atau pihak lainnya untuk
Menyidik kasus-kasus indikasi TPPU, Pak?
Nah, terkait dengan dalam koridor proses.
Analisis kami mempunyai kerjasama dengan.
FIU dari negara lain melalui.
Dari kerjasama tersebut kami saling.
Bertukar informasi dan intinya adalah.
Kecepatan bagaimana kita mem-freeze. Jadi.
Salah satu kewenangan PPATK adalah menghentikan.
Transaksi terkait dengan dugaan adanya.
Tindak pidana di bidang aset kripto ini.
Sehingga apabila ada indikasi pencucian.
Transaksinya melalui exchanger, lalu.
Selanjutnya kami sampaikan kepada
Penyidik untuk ditindaklanjuti lebih lanjut.
Apakah dengan pemblokiran maupun dengan
Penyitaan. Jadi intinya bahwa aset kripto.
Ini tetap dalam koridor yang bisa kita.
Bisa di tracing maupun bisa disita dan.
Diblokir gitu. Jadi kuncinya adalah kecepatan.
Didorong undang-undang perampasan aset.
Nah, bagaimana progresnya untuk mendorong
Ada di ruang maya seperti TPPU.
Indikasi TPPU di aset kripto ini, Pak?
Nah, terkait dengan RUU perampasan aset.
Sebenarnya itu adalah semua aset ya.
Semua aset yang ada indikasi tindak pidana.
Di situ. Jadi bukan hanya terkait dengan.
Aset kripto saja. Tapi diharapkan dengan.
Adanya undang-undang tersebut dapat.
Memaksimalkan pengembalian aset hasil.
Tindak pidana atau kerugian negara.
Kepada penerimaan negara kita. Itu.
Intinya seperti itu. Baik, terima kasih.
Pak Danang Trihartono. Semoga
Payung hukum kita, juga proses hukum kita.
Bisa mengejar teknologi yang tentunya.
Saling berkejaran. Semakin banyak jenis.
Dilakukan. Terima kasih PLT Deputi.
Pak Danang Trihartono telah bergabung di Sapa Indonesia.